Dari keris hingga perhiasan emas.
Pada Juli 2023 lalu, Belanda akhirnya mengembalikan 472 artefak Indonesia hasil jarahan selama masa kolonial.
Repatriasi ratusan benda bersejarah tersebut diterima secara simbolis oleh Dirjen Kebudayaan Kemendikbudristek Hilmar Farid di Belanda.
Dari 472 artefak yang akan diserahkan, di antaranya ialah 335 harta karun Lombok, 4 patung dari Singasari,
Keris dari Klungkung Bali, dan juga 132 benda koleksi Pitamaha atau kelompok pelukis dari Pulau Dewata.
Harta karun Lombok sendiri merupakan benda-benda yang dijarah selama ekspedisi Lombok tahun 1894 lalu.
Harta karun, bukan sembarang harta karun.
Sebagai salah satu upaya menjaga dan merawat artefak, benda-benda ini akan dikarantina selama kurang lebih 2 minggu.
Untuk mengadaptasi iklim dan cuaca dari Belanda ke negara asalnya, Indonesia.
Ternyata belum semua artefak Indonesia kembali ke tanah air loh.
Salah satunya, kerangka Javaman.
Mbak, Mbak, mulai aku.
Ya ndak tahu, kok tanya saya?
Padahal, sejak 1975, Indonesia sudah mendesak agar objek bersejarah tersebut dikembalikan.
berdekatan dengan momen tujuh puluh delapan tahun kemerdekaan republik indonesia

Harapannya nantinya akan ada semakin banyak lagi artefak Indonesia yang kembali pulang ke tanah air.
Tapi kalau sudah pulang, jangan lupa untuk dijaga bersama ya artefak kita.